Ya, politik memang punya banyak trik dan juga intrik pastinya.
Penting juga untuk kita telisik bagaimana reaksi Presiden Joko Widodo pada hari Sabtu kemarin.
Kita bahas bersama pakar semiotika ITB, yaitu ada Kang Acep Iwan Saidi langsung dari Bandung, Jawa Barat.
Kang Acep, selamat malam. Terima kasih sudah bergabung dengan CNN Indonesia malam hari ini.
Kang Acep, saya harus tanya nih, apa yang Anda lihat dari pidato, statement atau pernyataan Presiden pada hari Sabtu kemarin?
Apa ekspresi, mulai dari reaksi, ekspresinya seperti apa tanggapan Anda?
Ya, pertama bahwa pidato itu dikemukakan di depan para pendukung beliau ya.
Jadi memang ada gaya yang diubah, ada semangat yang ditiupkan, ada apa namanya, ada mimik yang berbeda dan seterusnya yang di luar kebiasaan Pak Jokowi. Ya.
Tentu Pak Jokowi juga punya konsultan, beliau sudah mempertimbangkan hal itu semua.
Tapi mungkin saya ingin memberikan catatan lain sebagai orang yang menonton ya.
Bahwa ini bagaimanapun kita tidak bisa melepaskan bahwa ini adalah respon Pak Jokowi terhadap gejolak.

tentu pak jokowi juga punya konsultan beliau sudah mempertimbangkan hal itu semua
Yang menyerang kepada beliau. Artinya.
Beliau memang dalam tahun politik ini terus-menerus diuji kesabarannya.
Nah, pada titik ini gaya beliau tadi merupakan satu gaya yang sedikit agak terpancing keluar gitu ya.
Pada apa yang selama ini beliau anggap menyerang kepadanya.
Jadi saya melihat seperti itu kalau dari gaya yang pidato Pak Jokowi yang memang berbeda dengan dari biasanya gitu ya.
Nah, sekarang persoalannya apa yang kemudian beliau tanggapi itu.
Misalnya kalau kita bicara soal ganti presiden 2019 ya dengan tagar itu.
Yang kemudian kita tahu belakangan mencetak kaos itu atau memproduksi kaos itu.
Pertama harus kita lihat bahwa tagar ini sebetulnya dari katanya secara semiotik saya ingin mengatakan ini negatif branding ya.
Bukan negatif campaign, tapi negatif branding.
Tidak menyerang kepada Pak Jokowi langsung.
Tapi tagar ini menyerang kepada pokok persoalan.
Bahwa kalau presiden harus diganti tahun 2019.
Maka ada persoalan-persoalan yang dirasa kurang pada pemerintahan Pak Jokowi.
Tapi yang harus diingat adalah ini tagar ini tidak menyebut langsung kepada Pak Jokowi.
Jadi ini saya katakan bahwa di sini tagar ini berbahasa dalam bahasa yang
Artinya sebetulnya tagar ini tidak mesti ditanggapi misalnya dengan tingkat emosional yang lebih tinggi.
Karena semua pihak masih bisa memanfaatkan tagar ini.
Termasuk pihak Pak Jokowi itu sendiri.
Jadi memang logika sederhananya mengganti presiden 2019 itu adalah mengganti Pak Jokowi.
Akan tetapi kalau misalnya kita tarik ke hal yang lain.
Itu memang faktanya presiden akan berganti.
Tapi yang terutama berganti adalah periodenya.
Artinya penggantinya bisa Pak Presiden Jokowi juga.
Nah, dari situ sebetulnya terpulang kepada bagaimana tagar ini disikapi dengan cerdas gitu loh.
Jadi siapa pun punya peluang ini.
Dan ini bisa di dalam politik virtual semacam ini ya.
Serangan itu bisa jadi berbalik.
Jadi ini bisa merugikan Pak Jokowi.
Tapi bisa sekaligus merugikan penyerangnya.
Jadi bagaimana kemudian itu menyikapinya?
Jadi menurut saya ini sebenarnya masih pada tahapan netral.
Dan semua pihak bisa, apa namanya, bisa memainkan tagar ini.
Jadi pada titik itu menurut saya.
Kalau tanggapan Pak Jokowi pidato tadi Pak Jokowi pada tagar 2019 ini.
Sebetulnya agak offset, bukan agak offset, agak terpancing ya.
Agak terpancing untuk keluar dari pertahanan kesabaran itu.
Saya melihatnya seperti itu gitu loh.
Tadi kan Kang Ece bilang ini sebenarnya kan negatif branding.
Harusnya bisa disikapi atau direspon tidak terlalu panik.
Begitu ya kurang lebih.
Harus disikapi juga lebih cerdas, lebih cermat lagi.
Tapi mau nggak mau nih Kang Acep kalau.
Kalau kita lihat tagar atau hashtag 2019 ganti presiden ini.
Yang makan bukan cuma yang seliweran di media sosial.
Kayaknya juga Pak Presiden juga.
Anda melihatnya juga ikut kemakan nggak dengan isu ini?
Dengan pidato tadi kan artinya saya katakan tadi.
Beliau keluar dari pertahanannya.
Jadi beliau keluar untuk seolah-olah ingin menyerang balik.
Pada titik itu.
Jadi di sini sebetulnya serangan ini dalam tanda kutip.
Sudah dikatakan negatif branding ini.
Sudah bisa dikatakan.
Berhasil dalam tanda kutip.
Jadi saya melihatnya seperti itu.
Sekarang kita lihat.
Ini kan politik image sebetulnya.
Sekarang kalau kita tanya.
Betul bahwa misalnya kaos itu diproduksi.
Katakanlah seperti itu.
Tapi jumlah diproduksinya berapa ratus, berapa ribu, berapa puluh? Ya.
Mungkin hanya sedikit saja.
Itu kan hanya bermain di wilayah virtual gitu.
Jadi penyebarannya, eventnya.
Itu jauh lebih banyak daripada mungkin fisiknya.
Jadi kaos boleh dicetak.
Tapi yang dicetak sebetulnya image itu.
Nah, image ini juga menurut saya harus dilawan juga dengan bagaimana memainkan image tersebut gitu loh.
Jadi bagaimana itu dikelola dalam politik tontonan, politik perbincangan ini gitu.
Jadi sekarang kalau kita bicara soal kegaduhan.
Jujur sebetulnya kegaduhan itu kan ada di wilayah virtual itu sendiri ya.
Tidak kalau kita keluar dari.
misalnya kita dari media sosial
Misalnya kita dari media sosial.
Sebenarnya di luar kan biasa-biasa saja tuh.
Biasa-biasa saja yang terjadi kericuhan, kegaduhan, noise itu sebetulnya ada di wilayah virtual.
Tapi kalau kegaduhan di dalam wilayah virtual ini tidak dikelola dengan baik,
Dia bisa keluar, ya kan?
Kaos itu bisa keluar secara fisik.
Dan itu bisa punya pengaruh yang luar biasa keluar gitu.
Jadi persoalan di dalam ini menurut saya harus dihadapi juga di dalam.
Nah, Pak Jokowi itu kan menanggapinya di luar.
Masuk menjadi pidato.
Dan itu kemudian ada.
Satu hal yang menurut saya tadi katakan apa namanya keluar dari pertahanannya.
Harusnya menurut saya adalah bagaimana memancing penyerang itu supaya offset gitu loh.
Supaya dia masuk ke perangkap ini dan kemudian ada serangan balik. Jadi.
Jadi kayaknya agak sedikit kepancing lah ya.
Kurang lebih sedikit gitu ya.
Tapi Kang Acep gini.
Kalau di politik itu kan nggak ada yang pasti ya.
Kita juga nggak boleh lupa ini belajar dari pengalaman yang sebelumnya.
Kalau misalnya kayak di kasus kayak gini ya.
Yang buntung, yang untung, yang mana nih gitu kan?
Kadang-kadang melihat satu sisi kira-kira misalnya terzolimi.
Tapi justru mungkin sebaliknya itu bisa meraup simpati.
Ya, sekarang itu yang terzolimi justru yang sering meraup untung kan?
Nah, apa namanya, beberapa kasus ya seperti itu.
Beberapa presiden misalnya dulu juga seperti itu kasusnya.
Dia terjolimi tapi dia meraup untung.
Jadi sebenarnya kalau dipertanyakan siapa yang diuntungkan, siapa yang dirugikan.
Pada akhirnya nanti bagaimana mengelola itu?
Jadi serangan itu bisa jadi bumerang.
Bisa jadi serangan balik.
Kalau dimanfaatkan oleh si penerima serangan itu dengan baik.
Tadi misalnya sudah ada kaos yang itu serangan balik kan.
Serangan balik yang ogah ganti 2019.
Nah, seperti itu.
Nah, kita lihat apakah serangan balik ini katakan seperti
nah seperti itu
Berhasil atau tidak?
Tapi bahwa itu sedang dilakukan.
Tapi saya sih melihatnya sebetulnya tidak harus dengan melakukan hal yang sama gitu loh ya.
Ada kalanya kegaduhan itu.
Ada kalanya serangan itu harus dilawan dengan diam misalnya.
Kalau misalnya kabinet hari ini motonya adalah kerja.
Peduli apa gitu loh.
Yang penting kita kerja kan seperti itu gitu lah.
Tetapi memang dunia virtual.
Membuat kita memang selalu ingin merespon.
Membuat semua orang selalu reaktif. Gitu.
Iya, salah satunya juga itu ya Pak Jokowi ya.
Saya kira ada di dalam lingkaran itu.
Kang Acep, terakhir singkat saja.
Saya melihat seperti itu.
Dampaknya akan seperti apa nih Kang Acep ke depannya?
Kalau misalnya kemarin kan mungkin kita bertahun-tahun selama ini.
Ngeliatnya presiden cukup kalem.
Cukup santai untuk menanggapi sesuatu.
Walaupun diterpa oleh isu-isu kan.
Tapi kemarin kayaknya cukup responsif.
Cukup reaktif gitu.
Dampak ke depannya akan seperti apa?
Politik visual dan politik virtual itu berjalan di dalam kebercepatan.
Dia cepat muncul dan dia cepat hilang.
Kemarin kita masih rame-rame ngomong Fusi Sukmawati.
Itu akan terus overlapping tumpang tindih.
Jadi ke depan sampai 2019 ini akan seperti ini.
Besok mungkin akan muncul bukan kaos.
Dan itu harus memang disikapi dengan santai aja gitu.
Dia akan terus tumpang tindih overlapping seperti itu, Pak.
Jadi di depan kita akan ada politik virtual, politik visual ya.
Itu yang akan menjadi tren mungkin sampai 1-2 tahun ke depan.
iya saya bisa melihat seperti itu
Oke, terima kasih sekali lagi Kang Acep.
Atas waktunya sudah bergabung dengan CNN Indonesia.
Karena waktu kita sangat terbatas.
Sekali lagi selamat malam, terima kasih.